Siapa Anissa sebenarnya. Tapi kenapa aku jadi nggak bisa bicara lagi? Kenapa semuanya jadi seperti ini, ya Allah?
Sebetulnya putri ibu memang sudah bisa bicara, tapi belum sepenuhnya pulih. Sepertinya sering memaksa gerakan-gerakan tangannya.
Dan mulutnya. Itu bagus untuk latihan. Tapi jangan dipaksakan. Akibatnya seperti ini. Kalau terus dipaksakan, ya.
Penyembuhan. Makanya kamu harus sabar ya, sayang ya. Kamu sabar. Jangan dipaksain kalau ngomongnya. Bu Hera. Mana Bu Hera sama Evita?
Ayo, lebih baik kamu berbaring saja dulu.
Jangan bangun tiba-tiba seperti tadi, Anissa.
Nanti kepala kamu bisa pusing.
Apalagi kamu kan baru tersadar.
Selama ini kamu pernah tidak memeriksakan keadaan kamu ke dokter?
Tadi kami sudah melakukan tes terhadap darah kamu.
Dan hasilnya ternyata terlihat ada indikasi.
Kamu mengalami penyakit yang cukup serius.
Penyakit? Penyakit serius? Penyakit apa, Dok?
Belum diketahui apa penyakit yang kamu derita, Nisa.
Dilakukan pemeriksaan lebih lanjut.
Untuk mengetahui lebih jelasnya.
Kamu tidak memiliki keluarga ya?
Majikan kamu kita beritahu.
Mengenai kondisi kamu saat ini.
Tolong jangan kasih tahu mereka.
Mereka baru aja ngalamin musibah, dok.
Jangan kasih tahu mereka.
Aku gak mau belain mereka.
Saya bakalan ngelakuin pemeriksaan lebih lanjut.
Tapi tolong jangan kasih tahu mereka.
Evita sama keluarganya nggak ada di sini?
Maaf ya, memang Mas ini siapanya?
Soalnya tadi saya dengar ada rame-rame.
Di toko lukisan di depan sana.
Katanya gadis yang tinggal di rumah ini pingsan.
Kalau pingsannya karena apa saya nggak tahu.
Tapi setahu saya bukan Evita deh yang pingsan, Mas.
Tapi gadis yang satu lagi.
Satu Anis.
Nis, gimana keadaan kamu?
Udahlah, Bu.
Ibu nggak usah khawatir kayak gitu.
Anissa baik-baik aja kok.
Oh ya, Fit.
Aku mau ngasih tahu kamu.
Kalau kamu adalah Mira, Nis.
Kamu adik aku.
Jangan dipaksain.
Kalau gitu Evita.
Sama ibu pulang dulu.
Kamu istirahat di sini ya.
Gak apa-apa kok, Bu Hera.
Aku udah sehat.
Kalau cuma istirahat doang aku bisa kok kalau di rumah.
Lagian biaya rumah sakit kan mahal.
Mendingan sekarang kita pulang aja yuk.
Tinggal ngurus administrasinya aja ya.
Saya udah sehat.
Ya udah kalau kamu maksa.
Kok bisa semahal itu ya, Bu?
Evita tadi berobat ke dokter juga.
Tapi saya nggak nyangka segini besarnya.
Kita harus bayar pakai apa coba?
Fit, jangan Fit, nggak usah.
Kan satu-satunya barang.
Evita maunya begitu ya kita ikutin aja. Tapi nanti
Ini antingnya buat bayar biaya.
Sakit. Iya, Mik, aku juga sebenarnya nggak mau, tapi kita maksa. Nggak apa, aku ada uang lebih. Aku aja.
Yang bayarin. Fit, nggak apa-apa, Fit. Aku... Ah, kalau Evita maunya begitu, kita ikutin aja.
Yang cukup serius.
Tolong jauhkanlah segala penyakit berbahaya dari diriku.
Aku pasrahkan segalanya ke tanganmu.
Kalau memang belum waktunya aku untuk sembuh.
Aku akan berusaha sabar untuk nunggu.
Kalau hal itu hanya aku sendiri yang ngalamin, aku pasrah.
Kalau memang itu sudah jadi kehendakmu.
Aku cuma gak pengen nyusahin Evita dan Bu Hera.
Tapi kalau kesempatan itu tiba,
Dan aku bisa bicara atau menggerakkan sedikit.
Aja tangan aku.
Tolong semoga di saat itu aku bisa segera memberitahu Mama dan Anissa.
Kalau Anissa adalah Mira.
Aku masih pengen ngebantuin mereka dengan segenap tenaga aku.
Apalagi kondisi Evita juga sekarang lagi mengalami kemunduran.
Karena saat ini.
Nggak ada lagi yang lebih penting.
Yang lebih aku inginkan selain bisa membahagiakan Mama dan Anissa.
Mereka adalah orang yang sangat aku cintai.
Berikanlah aku kekuatan untuk tetap bisa menolong mereka.
Kamu kok masih mimisan?
Itu kan dokter bilang apa?
Kamu harusnya dirawat.
Saya antar kamu ke rumah sakit lagi. Ayo.
Enggak, Bu Hera, nggak apa-apa kok.
Mungkin ini cuma.
Sisa-sisa darah yang belum keluar.
Tadi dokter kan juga bilang bakalan mimisan lagi.
Gak apa-apa kok aku.
Benar kamu nggak apa-apa?
Bener, Bu, saya nggak apa-apa kok.
Jangan sampai kamu nggak bilang.